Waktu belakangan ini, penjual makanan beku atau frozen food viral di media sosial.
Karena dituntut denda 4 miliar oleh Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM.
Berangkat dari fenomena ini, tim CNN Indonesia melihat dan mendatangi langsung proses produksi salah satu produk makanan beku. Mana di pelatihan itu nanti kita diajarkan bagaimana membuat GMP atau SSOP yang benar untuk perusahaan kita. Nah, dari situ nanti kita diajukan untuk berkomitmen. Kalau ingin melakukan perubahan, mereka akan mendampingin dari BPOM. Dewi menambahkan, setelah menerima izin edar, pengusaha produk harus memiliki komitmen dan etika berjualan produk pangan, karena jika melanggar berpotensi pencabutan surat izin edar makanan. Menurut ahli produksi makanan, dalam memproduksi serta memproses produk frozen food, kebersihan dalam proses produksi hingga proses pendinginan produk setelah dimasak hingga sebelum dikemas menjadi tantangan paling besar bagi para pedagang yang hendak mengajukan surat.